sebenarnya para pemain korea ini sangat berat dan memiliki kekuatan yang baik
해야 된다. 또한 신체적인 조건이 좋다 보니까.
세트 피스 플레이에서 우리가 조심해야 된다고 생각.
하고 있고요. 그런 부분을 전반적으로 모든 것을.
이제 우리가 전술적으로 만들어갈 거고. Saya
Bersama lima narasumber pilihan untuk membicarakan peluang Garuda Muda melawan Timnas Korea Selatan yang akan berlangsung Jumat dini hari nanti.
Nanti Korea, saya mau langsung aja. Harapannya pasti menang. Ya.
Semua berdoa akan menang. Tapi kira-kira jujur menang.
Ya harus menang lah. Harus menang. Harus menang lah. Kalau
Kalau kita main seperti kemarin Jordania pasti menang 1-0.
Ya, 1-0. 1-0. Tidak mudah ya, tidak.
Tidak mudah Mbak Rosi ya untuk menang. Korea Selatan memang tim yang kuat.
Dia belum pernah kemasukan gol dalam 3 pertandingan terakhir.
Poin dari 3 pertandingan. Ini tim bagus.
Dan kalau bisa melihat dalam pertandingan U23 khususnya, head to head kita nggak pernah menang melawan mereka.
Di 7 pertandingan terakhir, bahkan kebobolan sampai 24 gol.
Namun kalau bicara sekarang dengan performa kita yang makin bagus.
Ada yang tidak mungkin dalam sepak bola kan? Begitu.
Kata Coach STY kan mengatakan bahwa dia mempersiapkan dengan sangat hati-hati.
Menurutmu, Fir, apa yang akan kelihatan dalam performa timnas nanti malam?
Ya, pertama itu tadi benar, Korea walaupun jago tapi mereka ada celah yang bisa dimanfaatkan.
Karena sebelum ini saya juga ngobrol dengan rekan saya jurnalis Korea Selatan.
Dia bilang di selama tim U23 ini dia itu ada bisa mendominasi game.
Tapi susah cutting edge-nya, menyerangnya.
Karena mereka kehilangan dua pemain yang biasanya jadi andalan di lini depan.
Namanya Bai Junho yang di Stoke City. Terus kemudian ada pemain Celtic yang Hyu Jun.
Tapi mereka masih bisa dominate the game di fase grup mereka.
Jadi ini yang harus saya tekankan, kita harus hati-hati kalau mereka dalam possession.
Dalam transisi kita harus bisa memanfaatkan.
Kalau mereka ada kesulitan menyerang, itu adalah suatu hal yang bisa kita manfaatkan celah itu.
Ini menarik ya, melawan Korea Selatan dan coachnya juga Dari Korea Selatan. Korea.
Dan orang yang sama waktu itu membawa timnasnya Korsel membantai kita.
Jadi malam ini kalau Indonesia bisa menang, amin.
Kata Bung Peri sama Bung Christian 1-0.
Dan. Tiket ke Olimpiade sudah di depan mata.
Saya rasa mah Coach Shin Tae-yong bisa meredam lah, bisa meredam kekuatan dari Korea sendiri.
Yang membuat Bung Peri yakin?
Kalau saya melihat selama ini pemain-pemain Korea dia mengandalkan kecepatannya.
Kecepatan dan fisik yang bagus, serta pemain-pemainnya unggul lebih tinggi daripada kita.
Cara meredamnya mungkin Coach Shin Tae-yong itu lebih tahu.
Kalau saya pribadi pernah bertemu dengan Korea, meredam mereka adalah dengan pressing.
Dengan permainan cepat kita mengandalkan dengan pressing.
Karena dengan permainan cepat, dengan adanya pressing tidak mungkin dia.
karena dengan permainan cepat dengan adanya pressing tidak mungkin diberikan
Karena ada yang kita sudah bola sebelum datang sudah kita pressing, kita pressing.
Jadi tidak ada kesempatan untuk bermain bola dengan enak gitu.
Tadi kalau Bung Christian kan mengatakan kalau kita mainnya seperti waktu melawan Jordania, udah pasti menang.
Jadi kita bermain dengan seperti Yordania.
Di mana dia punya titik kelemahannya.
Korea punya tim, punya pemain yang bagus.
Pemain depan top skor mereka saat ini 3 gol.
Lee Yong apa? Jun namanya.
Tapi mereka juga punya gelandang kemarin yang bikin satu gol ke gawang Jepang.
Jadi ini dua pemain pemain kunci sebenarnya.
Nah, kehebatan kita, kita punya dua double pivot yang bagus.
Nathan dan juga dengan Ivar.
Kalau kita tidak punya mereka berdua, kita tidak punya gelandang-gelandang sebagus mereka.
Karena dalam sepak bola kita kuat di tengah itu bagus.
Jadi kita ini beruntung kita punya dua pemain ini.
Karena kalau melihat di luar dua pemain ini, nggak ada setara dengan mereka untuk saat ini.
Bung Peri, tapi 1-0 juga atau lebih? Bisa lebih Indonesia?
Ya, saya kira ideal 1-0. Kita tidak akan mungkin menang lebih dari itu.
Seperti melawan Jordania bisa menang 4-1 nggak akan mungkin. Korea.
Itu sudah paling bagus buat kita kalau bisa memenangkan pertandingan.
Yang penting buat saya mencetak gol lebih dulu itu yang paling bagus.
Kalau Korea bikin gol lebih awal, berat buat kita.
Karena kita kan selalu bisa membuat gol lebih dulu itu naik.
Jangan sampai lawan yang bikin membuat gol. Mereka akan goyah.
Oke, Bung Toel, 1-0 juga untuk Indonesia?
Tapi kalau posisi saya jelasin, Indonesia underdog.
Indonesia underdog. Berarti kalau hitungan persentase kita 45, Korea Selatan 55.
Tapi kalau mainnya seperti waktu lawan Jordania, persentasenya naik 55.
Nah, 50-50 itulah bertarung. Bisa 1-0 apa enggak? 90 menit.
Oh, udah luar biasa sekali.
Karena Korea tim ini kan mengejar kelolosan ke Olimpiade 10 kali beruntun.
Ini sesuatu yang belum pernah dilakukan negara-negara lain di dunia.
4 dari 5 turnamen mereka lolos ke semifinal.
Walaupun mereka keselipnya tuh tahun turnamen kemarin.
Nah, apakah bisa STY melakukan itu ke negara kelahirannya?
Menurut saya sama dengan senior-senior saya semua.
Mungkin 50-50, 55-45, beda satu gol.
Optimis, harus selalu optimis kalau mendukung Garuda sih.
Berarti kalau berhasil ST harus bilang terima kasih pada Liga 1 kan?
Kalau nggak diliburkan, TC ke Dubai nggak jalan.
Karena 30 Maret Sabtu pemain yang dipanggil yang datang cuma 9.
Akhirnya Pak Erick Thohir malamnya kan ambil keputusan kompetisi libur.

Dia bilang terima kasih Cruyff, terima kasih Rexach tuh.
Kalau sekedar data sejarah.
dua ribu delapan belas timnas u enam belas kita juga ke delapan besar
Tahun 90 kita semifinal.
Makanya saya berharap ada sebuah proporsional.
Karena ini bukan yang pertama gitu loh.
Yang sudah dua kali mengantarkan Indonesia ke
Sebenarnya ketika pro dan kontra ini terjadi.
Karena artinya timnas kita.
Kalau misalnya tidak ada perdebatan.
Justru ini menandakan bahwa nadinya sepak bola kita sudah berdenyut.
Tidak apa-apa ada pro dan kontra.
Karena yang menyatukan kita adalah kebanggaan pada timnas Indonesia.
Hati panas, payah ngegolinnya.
Sinteyong itu hanyalah sementara.
Tapi timnas adalah selamanya.
Bolehlah itu atur lah.
Jadi masuknya ke 26 April. 26, ya.
Semoga memang betul, paling tidak seperti harapan kita, Indonesia menang. Amin.
Seperti prediksi Bung Christian dan Bung Peri.
Selamat begadang yang masuk kantor, Fir.
Mentang-mentang online jangan berarti di rumah dari kerjainnya ya.
Jangan sampai telat yang pada begadang nanti malam.
Terima kasih Anda sudah menyaksikan program Rosi.
Selamat menyaksikan nanti malam kejutan Garuda Muda melawan tim Korea Selatan.
Sampai jumpa Kamis depan, tetaplah di Kompas TV, independen terpercaya.